Pertarungan dua anak muda yang mewakili komunitas motor.
Mereka memilih untuk bertarung di atas ring.
Ini akan menjadi contoh yang baik.
Buat anak-anak muda yang lainnya.
Ini adalah jalan terakhir.
Saat sebuah percaya.
Tidak bisa diselesaikan dengan
Semangat macan, cari terus macan.
Aduh, gak ada.
Karakter wajahnya itu luar biasa gantengnya.
Gantengnya pakai kuadrat.
Terus cerdasnya luar biasa.
Si Boy itu juara olimpiade matematika.
Dan juara balapan motor.
Semuanya prestasinya luar biasa.
Dan yang paling penting.
Kalau cowok itu adalah rajin sholatnya.
Tepat waktu sholatnya.
Luar biasa kan?
Pokoknya si Boy itu adalah.
Cowok idaman banget.
Emang siapa yang mama telepon?
Ini, Pa.
Mama ini mau ngedaftarin si Boy.
Kan ada itu tuh.
Abang dan None.
Mama barusan telepon agensinya.
Hah, gitu, Pa.
Cocok karena papa kan dulu juga.
Kok mama gak pernah tahu itu?
Itu juga mantannya Nona Jakarta tahu.
Kok bisa kita sama-sama gak

Gak cocok ini, Pa.
Abang Jakarta kayaknya bukan papa deh, Pa.
Bukan papa, bukan, bukan.
Itu mungkin bukan abang Jakarta kali mah.
Cie, mau Irawan.
Kalau mama ini kan mantan model.
Mama juga mantan.
None Jakarta tau.
Mama juga nggak percaya.
Kalau papa itu abang Jakarta.
Oh, yang mama tahu.
Kayak yang di Jakarta Perno mah.
Kalian akan diperkenalkan oleh MC.
Untuk mewakili sebuah komunitas anak muda.
Jadi kalian bisa beritahu MC-nya sekarang.
Misalkan klub motor atau apa saja lah boleh.
Sekarang kalian aktif dalam komunitas.
Saya juga anak motor, Pak.
Kok serigala sih?
Motor anak.
Lain si Kemot teh kan lain mewakili klub anak jalanan.
Udahlah, yang penting pertandingan tinjuan dulu.
Ini penting, keles.
Eh, Sardung pakai keles segala.
Ini muka kamu kayak begitu, jadi bances.
Neng di sini dulu aja, Om. Om duluan aja.
Cang.
Kita harus ngasih semangat si Kemot.
Kita latih sih.
Neng, nyusul ya.
Selamat datang semuanya.
Dan selamat menyaksikan untuk pemirsa di rumah.
Sebagai partai pembuka, kita akan tampilkan pertarungan dua anak muda yang mewakili komunitas motor mereka masing-masing.
Mereka memilih untuk bertarung di atas ring secara sportif dan jantan.
Dan semoga ini akan menjadi contoh yang baik buat anak-anak muda yang lainnya.
Ini adalah jalan terakhir saat sebuah pertikaian tidak bisa diselesaikan dengan cara kekeluargaan. Oh gitu.
Daripada berkelahi di jalan, lebih baik disalurkan secara sehat dan sportif di atas ring tinju.
Baiklah, kita akan panggil kedua anak muda ini untuk naik ke atas ring. Saat lagi kita menyaksikan.
Perebutan sabuk emas RCTI. Dan pertandingan ini akan berlangsung selama 3 ronde.
Dan dipimpin oleh wasit John Taurus.
Dan Hakim Jaya R.A. Dada.
Inspektur pertandingan Bapak Adrian Hingga Tumbuh.
Dan langsung saja saya panggilkan petinju dari sudut biru.
Wakili dari klub motor Serigala.
Kok geng serigala sih?
Kayak Mondi udah keluar dari jalanan deh.
Kalau gitu ngapain kita di sini? Gak ada gunanya nonton dia tau gak?
Kita datang ke sini bukan buat klub aja.
Tapi buat sahabat kita si Mondi.
Biar bagaimanapun juga kan Mondi sahabat kita.
Jadi kita harus mendukung dia juga dong.
Aku jadi males sih nontonnya.
Lawannya dari sudut merah.